Wakil Presiden terpilih Ma'ruf Amin menjenguk Menteri Koordinator Politik Hukum dan Keamanan Wiranto.
Yang masih dirawat di RSPAD Gatot Subroto, Jakarta Pusat.
Saat ditemui, Ma'ruf Amin menyebut kondisi Wiranto sudah mulai membaik.
Ma'ruf Amin tiba di RSPAD pada pukul 15.50 waktu Indonesia Barat.
Dan langsung memasuki ruang Pavilion Kartika.
Ia baru saja tiba dari Nusa Tenggara Barat mengikuti Rakernas Majelis Ulama Indonesia.
Jadi beliau musibah, saya ada, jadi belum sempat saya menengok.
Hari ini saya pulang langsung saya nengok beliau.
Tapi saya lihat kondisinya sudah membaik.
Menurut dokternya itu sudah dalam proses penyembuhan.
Insya Allah tidak lama lagi beliau akan pulih.
Beliau bicara lantang, lantang, lancar.
Alhamdulillah sudah baik.
Mudah-mudahan tidak lama lagi akan sembuh.